5 menit usai dilantik menjadi Bupati Cirebon, terdakwa kasus suap jual beli jabatan di Kabupaten Cirebon,
Sunjaya Purwadi Sastra langsung diberhentikan dan digantikan oleh wakilnya.
Sunjaya diberhentikan sementara dari jabatannya karena masih menjalani kasus hukum terkait kasus jual beli jabatan di Kabupaten Cirebon.
Menurut Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil, pelantikan tersebut sudah sesuai dengan amanat undang-undang.
Mengingat posisi hukum Sunjaya yang belum inkrah.
Seperti diketahui, KPK melakukan operasi tangkap tangan terhadap Sunjaya di Pendopo Kabupaten Cirebon pada Oktober 2000.
Sunjaya diduga menerima uang suap ratusan juta rupiah dari Sekretaris Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Cirebon Gatot Rahmanto.
Yang juga ditetapkan sebagai tersangka.
Proses ini harus dilalui, ada ketidaknyamanan pasti, ya, tapi prosedur aturan dan hukum ini harus dilalui.
dan kita harus melakukan
Dan saya titip ke warga Cirebon untuk mendukung PLT yang mungkin juga nanti kalau inkrah menjadi bupati definitif.